Masih bersama kami di CNN Indonesia Sports, 56 voters atau 2/3 dari 85 pemilik suara PSSI.
Tidak menerima keputusan Komite Eksekutif PSSI bahwa Kongres luar biasa untuk memilih ketua umum dilakukan pada Januari 2020 mendatang.
Mereka memberi mandat untuk Komite Perubahan Sepak Bola Nasional atau KPSN untuk segera menggelar KLB karena PSSI terus mengulur waktu.
Keputusan Komite Eksekutif PSSI menggelar Kongres Luar Biasa pada 13 Juli 2019 tanpa agenda pemilihan ketua umum.
Mendapat tentangan dari para anggota PSSI, dalam hal ini pemilik suara.
Sabtu sore, 28 voters terdiri dari pengurus asosiasi provinsi dan perwakilan klub berkumpul di Jakarta untuk membahas percepatan KLB.
Menurut wakil voter sekaligus Presiden Klub Persijap Jepara, Esti Puji Lestari,
Sudah ada 56 dari total 85 pemilik suara.
Yang meminta Komite Perubahan Sepak Bola Nasional atau KPSN untuk menggelar KLB.
Langkah ini dilakukan karena mereka sudah tidak percaya lagi dengan PSSI yang dianggap terus mengulur waktu.
Votus hari ini adalah kembali lagi ke koridor statuta.
Di mana ketika Exco memutuskan pertama kali akan ada KLB yaitu 19 Februari.
Seharusnya dalam waktu 3 bulan KLB itu sudah dijalankan.
Ini ternyata keluar schedule malah 13 Juli, berarti keluar dari 3 bulan.
Kemudian isi agenda dari KLB sendiri itu tidak ada pemilihan ketua.
Nah, kita ingin bertanya kepada PSSI, mengapa, alasannya apa?
Sementara itu, Ketua KPSN Suhendra Hadikuntono menegaskan pihaknya hanya menampung keluhan para pengurus asosiasi provinsi dan perwakilan klub.
Karena selama ini mereka kesulitan berkomunikasi langsung dengan PSSI untuk menyampaikan aspirasi.
Kepentingan KPSN adalah melakukan KLB yang bersih dan mandiri.
Itu sebetulnya sesuai dengan keinginan yang diinisiasi oleh para voter.
KPSN nggak ingin ada apa-apa selain itu saja.
Dia tidak punya kepentingan apa pun.
Rencananya 11 Mei mendatang KPSN dan para voters akan berkumpul lagi di Yogyakarta.
Pada kesempatan itu, mereka berharap PSSI bisa hadir memenuhi undangan agar para pemilik suara bisa menyampaikan aspirasinya secara langsung ke induk organisasi sepak bola nasional.
Avandi Wiradinata, Indra Hadi, Jakarta.